Dan sesaat yang lalu pihak keluarga Yosua memberikan tanggapan atas putusan majelis hakim dan berikut kami hadirkan pernyataan selengkapnya.
Putri telah menerima vonis hukuman daripada hakim ketua Pak Imam Wahyu Santoso.
Terima kasih dan kami sangat-sangat bersyukur atas hukuman yaitu pembunuhan berencana pasal 340 telah dinyatakan pada saat ini.
Dan kami telah menerima penegakan hukum yang seadil-adilnya di dalam persidangan terhadap kasus pembunuhan yang sangat kejam, yang sangat keji buat anak kami almarhum Yosua.

Tidak ada terbukti pemerkosaan juga atau seperti apa sih? Bang?
Tidak ada, tidak ada.
Tidak ada di situ.
Adalah skenario-skenario mereka atau opini-opini mereka berdalih agar mereka lari daripada pertanggungjawaban di dalam pembunuhan rencana yang mereka telah siapkan dari awal.
Apakah vonis ini puas, Bu, dengan tadi 20 tahun tadi, Bu?
Ya, kami sebagai keluarga, terlebih saya sebagai ibunda almarhum, merasa puas di dalam hukuman atau vonis terhadap Putri Candrawathi.
Biar jangan ada lagi perempuan yang suka memfitnah atau memberikan kepada suaminya cerita atau informasi melakukan kejahatan agar membuat pembunuhan kepada anak-anak yang ada sekarang lagi.
Jangan ada lagi Yosua lagi yang terbunuh secara keji dan biadab di negara kita ini.
Joshua memang tidak mungkin bisa digantikan dan sudah pergi juga.
Tetapi dengan hukuman 20 tahun, kemudian juga Ferdy Sambo dihukum mati.
Sebagai seorang ibu.
Ada pesan atau hal yang mungkin mau disampaikan kepada Joshua?
Karena kan ini perjuangan bersama-sama ya Bu ya.
Yosua telah melihat dan dia hadir juga bersama ibunya pada saat ini.
Di dalam mulai tadi kemarin kami ziarah juga.
Tadi malam juga saya berdoa Yosua selalu ada.
Dan pada saat ini juga bersama tim pengacara kami.
Di samping kami ada Yosua melihat berjalannya persidangan bersama ibunya.
Dengan merangkul ibunya dengan peluk hangat semasa hidupnya.
Bagaimana dia semasa hidupnya.
Nanti.
Akan penasihat hukum nanti yang akan melakukan melanjutkan itu semuanya.